Belasan pelajar berseragam sekolah terjaring razia tim gabungan Satgas dan TNI.
Saat memasuki Stasiun Bogor, Jawa Barat, Selasa pagi.
Selain adanya bukti janjian melalui pesan singkat dengan kelompoknya.
Mereka juga kedapatan membawa atribut bendera hingga pakaian ganti.
Meski sempat mengelak, namun para pelajar akhirnya mengaku hendak ikut berdemo lantaran ajakan temannya.
Usai didata, lebih dari 15 orang siswa langsung diamankan petugas.
Untuk dikumpulkan di markas Polresta setempat.
Sementara itu, rombongan massa aksi.

Terpantau mulai ramai bergerak ke Jakarta.
Mereka sebelumnya berkumpul di stasiun untuk menaiki KRL dengan tujuan ke Monas.
Guna mengantisipasi maraknya masa pelajar yang akan berdemo.
Tim gabungan juga melakukan penyekatan di 4 titik stasiun.
Terminal bus, hingga wilayah perbatasan kota.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.